Inilah suasana Padepokan Wali Siri milik Muhammad Syarif Hidayah.
Atau yang biasa dipanggil Mbah Marsio, warga Desa Winong, Kabupaten Kebumen, Jawa Tengah.
Setidaknya ada 80-an orang dengan gangguan jiwa atau ODGJ.
Yang ditampung Mbah Marsio di bangunan seluas 22 x 10 meter ini.
Mbah Marsio yang kini berusia 90 tahun memang telah lama merawat.
Dan menampung puluhan ODGJ di tempatnya hingga mereka sembuh.
Ia bahkan mendapat julukan sebagai Raja Orang Gila.
Akibat aktivitas yang ia lakoni sejak masih berusia 20 tahun.
Mbah Marsio sama sekali tak memungut biaya bagi keluarga ODGJ yang ditampung di tempatnya.
Untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari, Mbah Marsio dan sejumlah ODGJ yang sudah sembuh.
Mencari rupiah dari berbagai pekerjaan, mulai dari beternak serta pekerjaan serabutan lainnya.
Saat ini dari 80 ODGJ yang ada, 30 orang di antaranya telah sembuh.
Mereka memilih menetap di Padepokan Walisiri untuk membantu Mbah Marsio merawat ODGJ lainnya.
Selama Mbah Marsio mendirikan padepokan ini.
Banyak ODGJ yang telah sembuh kemudian memilih kembali pulang.
Ataupun dijemput pihak keluarga mereka.
Padepokan Mbah Marsio juga kerap menerima pasien dari sejumlah rumah sakit jiwa di Jawa Tengah.
Dalam menjalankan padepokannya, Mbah Marsio hanya mau menampung ODGJ.
Yang dilengkapi dengan surat pernyataan dari para penanggung jawab. Bambang Jati Asmoro, Kebumen.